Apalagi dalam hal ini kita tahu Mbak Puan sebagai bagian dari bangsawan politik yang ada di PDI Perjuangan.
Yang ketiga itu buat sinkronisasi step di antar pemain.
Bisa dikatakan itu tidak tayang di CNN Internasional.
Menjadi bahan makanan dan minuman yang syarat manfaat. Aloe vera dipercaya memiliki kandungan.
Jadi fokusnya latihan dulu.
Agar tidak banyak udara panas yang keluar saat pembakaran.
Selamat siang, Mas Ali.
Aku waktu pertama kali nampil di Sydney Opera House.
Tadi ya kalau kita bicara PDIP masih belum jelas.